Saksikan CNN Indonesia Breaking News. Pemerintah resmi mengeluarkan peraturan pemerintah pengganti undang-undang atau Perpu untuk membubarkan ormas yang terindikasi.
Radikal. Aturan Undang-Undang Ormas Nomor 17 Tahun 2013 yang dianggap tak lagi memadai menjadi alasan pemerintah mengeluarkan Perpu Nomor 2 Tahun 2017. Kecemasan pemerintah akan masa depan kesatuan NKRI menjadi pendorong dikeluarkannya Perpu Nomor 2 Tahun 2017.
Pemerintah menilai Undang-Undang Nomor 17 Tahun 2013 tidak merumuskan secara mendetail.
Ajaran yang bertentangan dengan ideologi Pancasila dan Undang-Undang Dasar 1945.
Pemerintah melalui Menteri Koordinator Politik Hukum dan HAM, Wiranto,
Menyatakan Perpu ini tidak hanya menyasar satu ormas.
Masih terdapat kegiatan ormas yang nyata-nyata bertentangan.
Dengan Pancasila dan Undang-Undang Dasar.
Yang tentu saja merupakan ancaman nyata terhadap eksistensi bangsa.
Dan telah menimbulkan konflik di masyarakat.
Undang-Undang Nomor 17 Tahun 2013 tentang Organisasi Kemasyarakatan.
Telah tidak lagi memadai sebagai sarana untuk mencegah.
Meluasnya ideologi yang bertentangan dengan Pancasila.
Wiranto juga menambahkan dalam undang-undang lama,
Tidak mencantumkan asas hukum administrasi.
Asas itu adalah mengatur ketentuan.
Lembaga pemberi izin juga berwenang mencabut apa pun membatalkan suatu ormas.
Dalam Perpu nomor 2 tahun 2017.
Kewenangan ini akan berada di bawah Kementerian Hukum dan HAM.
Perpu ini sudah sesuai dengan putusan MK nomor 100.

Dalam hal ini, ada tiga hal yang menjadi pertimbangan pemerintah.
Pertama, adanya keadaan yang mendesak untuk menyelesaikan masalah hukum dan undang-undang secara cepat.
Alasan kedua, belum adanya aturan hukum yang memadai.
Perpu ini diterbitkan sebagai solusi agar tidak terjadi kekosongan hukum.
Dan terakhir, kekosongan hukum tidak dapat diatasi dengan membuat undang-undang baru.
Mengingat proses pembuatan undang-undang baru akan membutuhkan waktu yang lama.
Perdebatan lain dalam Perpu Nomor 2 Tahun 2017 ini adalah dihapuskannya prosedur pembubaran ormas.
Yang sebelumnya diatur dalam Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2003.
Hizbut Tahrir Indonesia langsung menyatakan protes.
HTI menyatakan Perpu ini dibuat sebagai jalan pintas pemerintah untuk membubarkan organisasi masyarakat.
Yang dianggap tidak sesuai Pancasila.
Karena dengan Perpu ini memberikan ancaman bagi bukan hanya Hizbut Tahrir.
Tapi seluruh ormas yang ada.
Tatkala ormas itu dinilai oleh pemerintah.
Dianggap bertentangan dengan Pancasila dan seterusnya.
Maka dengan mudah pemerintah membubarkan.
Pakar Hukum Tata Negara Yusril Ihza Mahendra telah ditunjuk sebagai Ketua Tim Penasehat Hukum HTI.
Dalam upaya untuk melakukan uji materi Perpu nomor 2 tahun 2017 ke Mahkamah Konstitusi. Partai politik di Untuk.
Pertama, ada ketumpang tindih pasal-pasal ini.
Jadi pengaturan dalam pasal 59 itu.
Ormas yang melakukan penodaan terhadap agama dan lain-lain.
Berkaitan dengan masalah suku, agama, ras dan lain-lain.
Itu sebenarnya juga pengaturan yang diatur dalam pasal 156 dari Kitab Undang-Undang Hukum Pidana.
Tapi sanksi hukumnya berbeda.
Jadi nanti ketika diterapkan yang mana yang mau dipakai.
Pembubaran ormas radikal memang menjadi salah satu langkah untuk menjaga Pancasila.
Namun yang tidak boleh dilupakan adalah
Mengamalkan nilai Pancasila dalam kehidupan berbangsa dan bernegara di negeri demokrasi ini.
Ya, itu memang tadi Yusril Ihza Mahendra adalah seorang yang kuasa hukum HTI saat ini.
Ya, dan memang upaya pembubaran HTI ini sudah dilangsungkan sejak bulan April.
Beberapa instansi juga sudah angkat bicara mengenai hal ini.
Salah satunya adalah Kapolri juga membilang bahwa bubarkan HTI, bubarkan HTI.
Dan memang isu ini sudah langsung berlama begitu ya. Betul sekali.
Dan untuk membahas terkait pembubaran HTI sudah ada juru bicara Istana Kepresidenan Johan Budi.
Pak Johan, selamat pagi Pak.
Baik, Pak Johan di sini dengan Hanum dan Joy.
Pak Johan terkait.
Ya, selamat pagi, Hanum.
Baik, Pak Johan, terkait konferensi pers yang baru saja berlangsung.
Mengapa sangat cepat proses pembubaran ini dilakukan?
Apa juga terkait tekanan dari presiden?
Ya, jadi gini, Perpu kan sudah ditandatangani ya, dan.
Pekan lalu diumumkan ya, dalam konteks keadaan mendesak ya.
Karena itu setelah disampaikan, ditandatangani oleh Presiden.
Maka payung hukum itu sudah resmi ada.
Berbentuk peraturan pemerintah pengganti Undang-Undang Nomor 2 Tahun 2000.
Yang merupakan pengganti dari Undang-Undang Nomor 17 Tahun 2000.
Nah, setelah Perpu ditandatangani maka tindak lanjut adalah peraturan di bawahnya.
Dalam konteks ini adalah di Kementerian Hukum dan HAM.
Sehingga tadi diumumkan tentang quote unquote pembubaran sebuah ormas yang anti Pancasila gitulah.
Saya kira-kira. Mengenai detailnya tentu di Kumham.
Dalam konteks Perpu.
Yang ingin saya sampaikan, keputusan itu pun sebenarnya bisa di challenge ya.
Artinya Perpu diterbitkan, kemudian bisa juga diuji melalui bagi yang kontra.
Bagi yang kontra bisa diuji melalui judicial review di Mahkamah Konstitusi.
Dan saya juga membaca juga ada yang mengajukan itu ke Mahkamah Konstitusi.
Selain itu juga DPR juga punya.
Keputusan juga terkait dengan Perpu ini.
Apakah menjadi undang-undang atau tidak.
Itu juga tergantung DPR, ya, tujuan DPR.
Yang nanti Perpu ini juga akan dibawa kepada DPR.
Jadi ada dua hal yang bisa untuk menguji Perpu itu ya, bagi yang kontra.
Baik Pak, apakah kegentingan yang memaksa terkait ormas yang bertentangan dengan Pancasila, Pak?
Sampai terbitnya Perpu ini.
Ya itu tadi, kalau Anda ingat beberapa bulan yang lalu, ya,
4 bulan yang lalu kan.
Ada gelombang ya, dari masyarakat.
Mungkin tidak semua masyarakat, tapi ada sebagian besar masyarakat juga.
Yang menginginkan agar dilakukan tindakan yang tegas ya, terhadap ormas-ormas yang dengan terang-terang menyatakan bahwa.
Tidak mengakui Pancasila.
Itu sebagai dasar.
Negara Republik Indonesia adalah kesepakatan bangsa ini.
Nah, terhadap gelombang protes yang waktu itu muncul ya.
Kemudian Presiden meminta, memerintahkan kepada Menko Polhukam untuk mengkaji.
Melakukan kajian terhadap Undang-Undang Nomor 17 Tahun 13.
Atau juga mengkaji mengenai situasi dan kondisi yang ada. Dari hasil kajian yang dilakukan oleh Menko Polhukam.
Mendengarkan pendapat para ahli hukum ya.
Kemudian akhirnya diusulkanlah, diterbitkanlah Perpu nomor 2 tahun 2000.
Di mana isinya salah satu adalah memberikan payung hukum.
Di mana di Undang-Undang Nomor 17 Tahun 2013 itu tidak terakomodasi.
Nah, kondisi mendesak itu tentu.
Definisi dari kondisi mendesak.
Kalau kita mengacu pada konstitusi, ya, Undang-Undang Dasar.

1445 itu kan presiden memang.
Punya kewenangan untuk menerbitkan peraturan pemerintah pengganti undang-undang.
Baik, Pak Johan, terkait hal ini.
Akhirnya Badan Hukum HTI ini sudah dicabut.
Dan seperti yang kita tahu bahwa HTI ini merupakan salah satu ormas yang memang sudah lama ada di Indonesia begitu.
Dan usianya sudah cukup tua.
Apakah pemerintah khususnya presiden melihat ini?
Ke depannya akan menimbulkan dampak yang cukup positif.
Karena kita tahu kan.
Keorganisasian masyarakat ini tentunya akan bisa timbul kapan saja.
Dan nanti akan ada HTI HTI lainnya yang juga akan muncul begitu.
Sebenarnya sederhana ya, simpel sekali.
Apa yang dilakukan oleh Menteri Hukum dan HAM misalnya.
Itu kan juga bisa diuji melalui tun.
Jadi ormas yang dibubarkan itu juga bisa mengajukan keberatan juga ke TUN terhadap keputusan ini.
Yang kedua, sepanjang.
Ini kan ada yang kemudian menjadikan Perpu ini bias.
Ya, ada tudingan-tudingan yang seolah-olah memberangus ormas-ormas Islam.
Saya kira tidak.
Simpel saja, kalau ada ormas yang kemudian mengakui Pancasila.
Ya nggak masalah, nggak ada problem.
Tapi kalau ada ormas yang terang-terangan.
Kemudian menyatakan anti Pancasila.
Atau tidak setuju dengan Pancasila sebagai dasar negara misalnya.
Itu jelas ada payung hukumnya, yaitu Perpu nomor 2 tahun.
Yang sekarang sedang diuji di Mahkamah Konstitusi dan.
Dan juga sedang menunggu ya apakah disetujui atau tidak oleh DPR.
Yang merupakan representasi dari masyarakat.
Bisa diundangkan ataukah tidak.
Jadi ini kan sederhana sekali sebenarnya kalau kita lihat persoalannya.
Jadi jangan kemudian dibawa ke mana-mana yang kemudian menuduh pemerintah.
Yang sekarang menjadi otoriter.
Bagaimana otoriter orang ada mekanisme hukum yang untuk men-challenge ya.
Perpu itu bisa disetujui, bisa juga tidak.
Kemudian di Mahkamah Konstitusi bisa diuji.
Apakah itu melanggar konstitusi atau
Dari selain juga memang dari pihak yang kontra.
Selain otoriter, ada beberapa poin juga yang mereka merasa keberatan.
Salah satunya mereka merasa bahwa keputusan ini sangat kental.
Atau sangat dekat dengan kepentingan politik.
Bagaimana dengan pendapat pemerintah mengenai tuduhan tersebut?
Kepentingan politik yang mana kan harus jelas.
Mereka merasa bahwa ini adalah salah satu langkah.
Bisa dijawab ya.
Jadi apakah ini bentuk otoriter kan tadi sudah saya sampaikan.
Bahwa Perpu ini bisa diuji sebenarnya.
Sederhana sekali, kalau Mahkamah Konstitusi misalnya.
Setelah ada judicial review dari ormas yang.
Atau dari pihak yang kontra.
Yang kemudian diputuskan oleh Mahkamah Konstitusi.
Bahwa Perpu nomor 2 tahun 2017 itu melanggar konstitusi.
Kan bisa tidak berlaku juga.
Yang kedua kan DPR.
Selaku representasi dari masyarakat yang banyak.
Kan ada masyarakat, sebagian masyarakat yang menolak.
Kalau DPR ini dari apa namanya.
Kan merupakan representasi dari masyarakat banyak.
Kalau dianggap bahwa Perpu ini juga tidak bisa diundangkan.
Kan juga bisa ditolak oleh DPR.
Sehingga tidak bisa diundangkan kalau DPR.
Yang merupakan representasi dari publik, dari masyarakat.
Apa namanya, menolak ya Perpu ini. Nah,
Kalau DPR nantinya ya kemudian setuju dengan Perpu ini.
Yang kemudian menjadi undang-undang.
Ya, pasti masyarakat lebih banyak yang setuju dengan Perpu ini kan.
Atau kalau Mahkamah Konstitusi memutuskan bahwa Perpu ini.
Dianggap konstitusional, berarti ya Perpu ini konstitusional.
Bukan sebuah bentuk.
Langkah yang otoriter dari pemerintahan.
Saya kira itu.
Baik, Pak Johan Budi, terima kasih sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia.